Proses penghentian lelang 14 proyek dalam tubuh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dilanjutkan dengan peninjauan ulang oleh DPRD DKI Jakarta.
Peninjauan ulang ini dilakukan karena tidak semua proyek harus dikerjakan secara cepat.
Hingga melangkahi prosedur penetapan kebijakan umum APBD.
Pelaksana tugas Gubernur DKI Sumarsono mengatakan.
Lelang proyek yang dihentikan sebenarnya dilaksanakan dengan prosedur yang sah.
Hanya waktunya yang tidak sesuai dengan peraturan pengadaan barang dan jasa.
Tetap sementara waktu kita tunda menunggu MOU atau kesepakatan politik.
Antara pemerintah provinsi dengan DPRD DKI Jakarta yang sekarang dalam proses pembahasan.
Setelah pembahasan selesai, baru kemudian kita bicara lelang.
Jadi lelang yang benar dan baik adalah lelang yang dilakukan setelah kesepakatan KUA PPAS APBD.
Kalau selama ini ada yang dilakukan sebelum kebijakan umum anggaran yang disepakati berdua.
Itu boleh sebenarnya, tapi harus memenuhi kondisi tertentu.